Sistem nanam cabai yang greenhouse.
Sistem nanam cabai yang greenhouse itu.
Sehingga akan sangat tergantung kepada musim atau cuaca.
Kalau hujannya terus-menerus dan lebat, panennya gagal.
Kalau panen gagal, suplainya sedikit, mintanya banyak, harga naik.
Itu. Jadi sangat terpengaruh.
Oleh karena itu sekira jangka panjang Kementerian Pertanian dan lain-lain.
Kita memang harus mengembangkan pertanian terutama cabai yang tidak terpengaruh.
Tidak begitu terpengaruh dengan cuaca.
Tapi kalau telur, ayam, kemarin memang sempat mahal karena harga jagung sampai Rp8.000.
Tapi hari ini jagung sudah 5 ribuan, 4.200 sampai 5.000.
Rata-rata per kilo 40.000 sampai 39.
Telur dari 32 sekarang 31, 30.
Memang kalau beras yang disediakan pemerintah, beras Bulog itu bagus.
Itu 11.000 yang SPHP, ya, yang 14.000 beras premiumnya Bulog.
Tapi kalau carinya beras lokal, belum panen raya.
Memang sudah nggak naik, tetapi belum turun.
Tapi lain-lain kesediaannya lebih dari cukup.
Masyarakat kita yang berlebaran yang mau pakai baju baru.
Mukena baru, sarung baru juga tersedia dengan cukup dan harganya ekonomis.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.